Tidak sedikit yang terlibat dalam kasus korupsi Bupati Probolinggo Puput Tantriana Sari.
Lembaga Anti Rasuah KPK telah menetapkan 22 orang tersangka yang terdiri dari 18 orang pemberi suap dan 4 orang penerima suap.
Berdasarkan pemeriksaan KPK, sang bupati diduga menerima uang 20 juta rupiah dari setiap orang yang ingin menjadi kepala desa.
Wakil Ketua KPK Alexander Marwata dalam konferensi persnya menyebutkan,
Menjelang pemilihan kepala desa serentak tahap 2 di Kabupaten Probolinggo.
Terdapat 252 kepala desa dari 24 kecamatan di Probolinggo yang bakal selesai menjabat pada 9 September ini.
Tidak hanya upeti dari orang yang ingin menjadi kepala desa.
Bupati Probolinggo Puput Tantriana juga diduga menerima upeti terkait uang sewa tanah desa.
Setiap 1 hektar tanah desa yang disewa pihak ketiga.
Sang bupati mendapatkan jatah 5 juta rupiah.
Dan para calon pejabat kepala desa juga diwajibkan memberikan dan menyetorkan sejumlah uang.
Adapun tarif untuk menjadi pejabat kepala desa sebesar 20 juta rupiah.
Ditambah dalam bentuk upeti penyewaan tanah kas desa dengan tarif 5 juta rupiah per.
Hektar.
Kasus korupsi yang menjerat Bupati Probolinggo Puput Tantriana menjadi bukti bahwa praktik korupsi bisa dilakukan di ranah pusat dan daerah.
Potensi korupsi dengan nilai besar juga bisa terjadi di daerah.
Ini terlihat dalam kasus upeti atau uang suap dari kepala desa di setiap daerah.
Tim Liputan CNN Indonesia.